Kejuaraan Dunia Shorinji Kempo 2023 berlangsung di Gedung Budokan Tokyo, Jepang.
Diikuti 41 negara termasuk tuan rumah Jepang dan satu region Hong Kong.
Dari 36 nomor pertandingan World Taikai
Tahun ini Indonesia mengikuti 19 nomor.
Sementara total atlet Indonesia yang bertanding sebanyak 71 kenshi.
Berasal dari Jawa Barat, DKI Jakarta, Kalimantan Timur, dan Nusa Tenggara Timur.
Hasilnya, kontingen Indonesia berhasil mengoleksi 4 medali emas.
4 perak, dan 5 perunggu.
Guna finish sebagai runner-up setelah Jepang.
Dalam keterangan persnya, Ketua Umum Pengurus Besar Persaudaraan Shorinji Kempo Indonesia,
Disebutkan tim Merah Putih seharusnya bisa merebut lebih dari dua medali emas lagi.
Namun mendapat pengurangan nilai karena kelebihan waktu dan aspek teknis.
Hal ini akan menjadi bahan evaluasi PB Perkeni.
Mendapatkan medali emas. Empat buah.
Dan 2 medali perak dan.

Dan ini akan kita fokus demikian rupa sehingga untuk kegiatan-kegiatan berikutnya.
Kita bisa mendapatkan galian lebih banyak lagi.